Patung-patung raksasa ini bukan sebagai ornamen semata.
Mereka merefleksikan legenda rakyat tentang bidadari yang mandi di Sungai Ayung, sungai terpanjang di Pulau Dewata Bali.
Suguhan pemandangan alam dari ketinggian membuat patung-patung bidadari ini semakin elok berdiri kokoh setinggi 10 meter.
Destinasi wisata ini pun berlokasi 10 menit dari pusat kota Ubud.
Tak perlu merogoh kocek untuk masuk ke Taman Dedari yang berarti Taman Bidadari.
Order to create the entrance and everything. It's spectacular. There's nothing like this I've ever seen in America. Di kanan kiri kita dikasih pemandangan view alam banget nih.
Terus di sini kita kasih view patung, patung dedari yang kita bisa juga ngambil text picture-nya gitu.
Tak hanya menjadi ajang swafoto, patung bidadari ini sengaja dibangun sebagai apresiasi terhadap kawasan kedewatan yang sempat melegenda.
Dilansir dari Kidung Kaki Tua karya Sukarta, disebutkan Resi Markandeya sebagai sosok penyebar agama Hindu di Bali.
Ia melakukan meditasi di sekitar Sungai Ayung dan menyaksikan bidadari turun dari langit.
Patung-patung bidadari ini dibangun berdasarkan legenda tersebut.
Inilah salah satu bentuk apresiasi kami terhadap desa kedewatan yang berasal daripada dewa.
Di mana ada Sungai Ayung yang begitu sudah.
Sangat terkenal dengan desa Kedewatnya, dengan pura dalam suarganya.
Kami coba representasikan dengan membangun patung ini, mudah-mudahan memberikan inspirasi buat para pengunjung.
Pengamat pariwisata I Gede Pitana menuturkan, aspek budaya suatu kawasan dapat dikembangkan untuk menjadi daya tarik wisatawan.
Konsep dasarnya adalah bagaimana mengintegrasikan kegiatan kepariwisataan.
Aspek sosial, budaya, ekonomi, budaya, lingkungan di masyarakat di destinasi yang dikunjungi.
Tak lengkap bila saya tak mencicipi kuliner yang ada di sini.
Tentu saja kuliner khas Bali yakni betutu.
Yang berbeda, betutu di sini dimasak dengan kombinasi dua metode, yakni dinyat-nyat dan dibakar sekaligus.
Nah, ini yang udah saya tunggu-tunggu tadi.
This is probably my first time ya, karena saya belum pernah makan yang di grill seperti ini, betutu.
Buat saya unik karena.
Ada aroma yang jauh lebih.
Dibakar. Tadinya kan memang aromanya udah
Wangi sendiri gitu dengan.
Bumbu rajanya, tapi setelah dibakar ternyata makin tajam. Saya coba ya.
Menikmati keindahan alam Ubud sambil menyantap kuliner khas Bali memberi sensasi yang syahdu.
Terlebih legenda rakyat yang melatar belakangi berdirinya patung raksasa ini.
Membuat pengalaman berwisata saya menjadi tak terlupakan.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Ubud, Bali.